Kita beralih ke kabar lonjakan arus mudik.
9 hari menjelang Lebaran,
Hampir seluruh moda transportasi dipenuhi oleh para pemudik.
Sebagian besar para pemudik memilih berangkat lebih awal.
Untuk menghindari kepadatan moda transportasi dan kemacetan.
Suasana Terminal Purabaya sejak Senin pagi sampai sore.
Terus mengalami peningkatan jumlah penumpang yang akan mudik.
Meningkatnya volume penumpang dikarenakan banyak masyarakat.
Yang memilih mudik lebih awal untuk menghindari kemacetan.
Sementara tujuan pemudik masih didominasi rute pendek.
Surabaya, Trenggalek, Malang, Madiun, dan beberapa kota lain di Jawa Timur.
Untuk hari ini sama seperti kemarin.
Ada peningkatan sekitar 10%.
Khususnya untuk penumpang tujuan Madura.
Pulau Madura, Ponorogo, Trenggalek, Pacitan.
Juga ke Solo dan Jogja.
Sementara di Pelabuhan Kalianget Sumenep,
Ratusan penumpang tujuan Pulau Kangean harus menunggu lebih pagi dari biasanya.
Hal ini dikarenakan jadwal keberangkatan kapal cepat tujuan Pulau Kangean.
Dimajukan dari jadwal biasanya.
Sejumlah penumpang tujuan Pulau Kangean mengaku.
Sengaja pulang lebih awal untuk menghindari desak-desakan.
Karena terbatasnya kapal dan mengantisipasi perubahan cuaca.
Dalam rangka apa, Mas?
Dalam rangka Lebaran.
Sementara di Surabaya, sejak subuh.
Puluhan warga rela mengantri tiket kereta api selama berjam-jam di Stasiun Gubeng.
Mereka rela antri demi mendapatkan tiket mudik Lebaran gratis.
Yang diselenggarakan pemerintah Jawa Timur.
Bekerjasama dengan PT KAI Daop 8 Surabaya.
Kalau menurut saya baik sekali, Mas.
Karena apa? Karena sekarang ini kalau

Masih dibebani oleh harga tiket yang sekian lah.
Mungkin memberatkan juga karena juga harga-harga barang-barang sembako juga naik walaupun sudah ada operasi pasar.
Bagi masyarakat yang ingin mendapatkan tiket gratis ini,
Bisa langsung menuju ke loket stasiun yang dilalui oleh.
Tujuh perjalanan kereta api program mudik gratis.
Dengan melampirkan fotokopi KTP dan kartu keluarga atau KTP.
Untuk satu pemesanan maksimal 4 tiket.
Sedangkan di Pelabuhan Tanjung.
Merak Surabaya sebanyak 4 buah kapal dari Balikpapan.
Banjarmasin, dan Makassar yang membawa sekitar 3 ribuan pemudik.
Sudah tiba di terminal penumpang Gapura Surya.
Para penumpang mayoritas berasal dari wilayah timur Indonesia.
Yang hendak mudik dan berlebaran di kampung halaman.
Di berbagai wilayah di Jawa Timur dan juga Jawa Tengah.
Dari mana mau ke?
Dari Balikpapan mau ke Nganjuk, Mas.
Kenapa kok milih mudik sekarang ini?
Kan ada orang tua, mau nengok orang tua.
Diperkirakan puncak arus mudik Lebaran penumpang kapal laut di Terminal Gapura Surya.
Akan terjadi pada H-3 atau 3 hari sebelum Lebaran tiba.
Tim Liputan, Jawa Timur.